Ibu Negara Iriana Joko Widodo menegaskan agar seluruh anggota pemberdayaan dan kesejahteraan keluarga atau PKK.
Tidak berpolitik dalam menjalankan program.
Iriana menegaskan meskipun sang suami berpolitik,
Anggota PKK diminta agar tidak mencampuri politik sang suami.
Mengingatkan kepada ibu-ibu PKK bahwa di PKK tidak boleh berpolitik. Jadi murni di kegiatan PKK. Kalau ada yang berpolitik, mungkin saya aturan sekarang mungkin kurang.
Paham ya Bu, nanti mungkin Bu Ketua Umum bisa menjelaskan.
Jadi ibu-ibu di dalam kegiatan murni di kegiatan sesuai kelompok kerja.
Tidak ada istilahnya woro-woro nanti milih si A, si
B. Nggak boleh ya Bu, karena itu sangat ketat sekali.
Biarpun suaminya berpolitik.
Tapi di PKK tidak boleh berpolitik.